Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Menyembunyikan pernikahanku seperti ini.
Tapi mama harus tahu.
Aku sama sekali gak ada niatan untuk menyakiti hati mama.
Dan saya datang ke sini, Tante.
Saya nggak ada maksud untuk ngebela Andin, apalagi. Mama kenapa? Andin mana? Andin terjun ke danau itu.
andin terjun ke danau itu
Aku
Aku
Ketulusan kamu bisa Mama rasakan.
Walaupun tidak ada bukti.
Mama percaya orang sebaik kamu gak akan mampu bunuh Roy.
I'll get something.
IGD Rumah Sakit Sejahtera.
Pak, nanti kamu ambilin dan beresin barang-barang Andin.
Abis itu kita ke rumah sakit ya.
Aku takut mama kenapa-kenapa.
Walaupun tidak melihatnya.
Reina bisa merasakan kalau Andin sedang tidak baik-baik saja.
Tapi sekarang Oma udah gak sama Mama.
Tapi Rena jangan khawatir.
Mama baik baik aja.
Minta mama telepon.
Aku.
mas aku benar benar punya penderitaan

Iya, nanti.
Oma sampai.

iya dia mau
Sayang. Ada oma.
Rena, sekarang kamu sekolah dulu ya, ditemenin Ancus.
Yuk sekarang kita masuk ya.
Makasih ya, Pak Randy.
Iya, Ren. Halo, Pak. Ya, saya udah anterin Rena ke sekolahnya, Pak.
Sekarang kamu ketemu saya di Rumah Sakit Sejahtera ya.
Kenapa Pak Al ke rumah sakit ya?
Istri saya tadi tenggelam di danau.
Baik, Pak, saya akan periksa istri Bapak.
Mohon Bapak untuk menunggu di luar ya.
Tolong berikan pandangan yang paling terbaik untuk saya.
Baik, Pak, saya akan lakukan yang terbaik untuk istri Bapak.
Terima kasih, dok.
Lagi diperiksa sama dokter.
Aku gak bermaksud.
Menyembunyikan pernikahanku seperti ini.
Tapi mama harus tahu.
Aku sama sekali gak ada niatan untuk menyakiti hati mama.
Dan saya datang ke sini, Tante.
Saya nggak ada maksud untuk ngebela Andin.
Dan saya juga gak ada maksud untuk menyudutkan tante sama sekali.
Saya berniat untuk menceritakan sebenar-benarnya.
Angga juga udah cerita semuanya ke mama.
Menikahi Andin karena dendam.
Berpikiran sempit seperti itu, Al.
Bukankah sebuah pernikahan itu
Untuk mencari pasangan hidup.
Kenapa harus ada dendam?
Anda istri kamu bukan Andin.
Rumah tangga macam apa yang kamu jalanin, Al?
yang kamu buat kita

yang di masing dua sekarang
jika engkau berpuasa
jika engkau berpikiran